Rekonstruksi kasus penusukan pendakwah Syekh Ali Jaber berlangsung di dua lokasi pada Kamis siang.
Yakni di rumah tersangka AA dan Kompleks Masjid Falahuddin Lampung.
Tersangka memperagakan semua adegan tanpa peran pengganti.
Dalam rekonstruksi ini, tersangka masuk ke kompleks masjid dengan membawa sebilah pisau yang dibawa dari rumahnya.
Pisau itu disembunyikan di balik baju sebelah kiri.
Tersangka mengeluarkan pisau tersebut saat mendekati panggung tempat Syekh Ali Jaber sedang berinteraksi dengan salah satu santri.
Tersangka kemudian naik ke atas panggung dengan melompat dan menusukkan pisau ke arah korban.
Hari ini kita telah melaksanakan kegiatan rekonstruksi daripada tersangka AA.
Seorang pria berusia 24 tahun yang beralamat di sekitar lokasi kejadian ini.
Jadi di dalam rekonstruksi ini telah diperagakan.
Daripada 17 adegan.
Rekonstruksi ini juga dihadiri jaksa penuntut umum dari Kejaksaan Negeri Bandar Lampung dan penasihat hukum tersangka.
Untuk menghindari hal yang tidak diinginkan.
Polisi menggunakan kendaraan taktis guna membawa tersangka ke tempat kejadian perkara.
Sementara itu, Syekh Ali Jaber berharap peristiwa penusukan terhadap dirinya beberapa hari lalu tak dikaitkan dengan isu mana pun.
Ia meminta jemaahnya tetap tenang dan tetap mendoakan yang terbaik serta mendoakan Indonesia menjadi negara yang sejahtera.
Nanti insya Allah pernyataan langsung dari saya hari Jumat secara live di YouTube.
Saya akan sampaikan kabar terkini dalam kondisi saya sendiri maupun dalam kondisi apa yang sudah dijalankan dan diproses oleh aparat kepolisian.
Dan insya Allah semuanya akan berjalan baik dan saya sudah serahkan sepenuhnya kepercayaan saya kepada aparat kepolisian.
Syekh Ali Jaber diserang ketika sedang berceramah di Masjid Falahuddin, Bandar Lampung, Minggu sore 13 September lalu.
Pendakwah asal Madinah tersebut menderita luka di bagian lengan kanan.